Aku mau nanya nih, emang bener ya Papi pernah nganterin Adriana waktu dia pemotretan sama Boy?
Oh, gitu ya, Pi.
Yaudah makasih ya, Pi.
No, jadi mau jitak gue, nih gue kasih deh.
Tapi gue yakin banget bokap gue ngomong kayak gini itu pasti karena lo udah menghasut, ya kan?
Pasti lo udah ngomong sesuatu ke bokap gue.
Gue bakal buktiin sendiri kok.
Karena gue yakin banget kalau lo tuh emang salah.
Ini tuh sumbangan dari anak-anak.
Dan Mondi dan temen temennya juga ikut nyumbang.
Itu duit kalau ada sisanya bisa buat keperluan ke depan, Kal.
Ya lu kan mesti harus bolak-balik buat kontrol.
Udahlah, men.
Lu gak usah raguin lagi kebaikan Mondi.
Lu inget kan? Mondi juga pernah bantuin gua buat biaya gua pindah sekolah.
bokap gue mampus tuhan
Tanpa kalian gue gak tahu harus kayak gimana.
Gue juga gak tahu.
Apa gue harus seneng?
Atau gue harus sedih dengan semua ini?
Gue gak tahu.
Gue aja nggak bisa bersikap baik.
Bahkan sama teman-teman gue yang baik banget sama gue.
Eh, udah dong, gue jadi sedih.
Kita pulang aja yuk.
Loh, emang udah panggil taksi?
Oh, ya udah. Kalau gitu gue gak nganterin lu ke kosan ya, Kal.
Soalnya gue harus balik ke warung Babe.
Udah, gak usah pada nganterin.
Biar gue aja nganterin Haikal sampai kosan.
Kan Haikal udah sembuh, udah kuat, ya kan?
Bilang aja lo mau berduaan sama si Haikal.
Babe lagi tungguin aja.
Babe pikir cuma semangatnya begitu doang.
Eh, sekarang lo langsung aja.
Tapi ingat, lo mesti pakai tangan.
Waktu boy itu gak banyak deh.
Mendingan langsung aja ketemu sama gurunya be.
Hah, itu dia, Boy.
Sebenarnya tuh Babe pengennya yang ngajar lu tuh ada seperguruan Babe.
Cuman ternyata dia itu udah sakit sakitan.
Jadi udah nggak buka perguruan silat lagi.
Seperguruan sama Babe.
Nah, kenapa bukan Babe aja yang ngajarin Boy?
Babe sih udah gak pengen.
Udah gak pengen ngurusin dunia persilatan tuh.
Udah gak ada nafsunya, Boy.
Dulu Babe pernah punya murid.
Babe udah kasih ilmu Babe semuanya.
Akhirnya dibawa kagak bener.
Dia jadi jagoan pasar.
Dia jadi bodyguard.
Itu yang bikin Babe gak mau ngajar lagi sekarang.
Be, Babe kan tahu Boy gak bakalan kayak gitu.
Babe juga percaya sama lo.
Lu tuh baik-baik.
Lu tuh bisa jaga diri, Babe gak paham bener.
Nah yaudah be.
Udah mendingan Babe aja yang ngajarin Boy ya.
Ilmu yang gue kasih.
Lo mesti pakai buat jalan kebaikan.
Jangan pakai manggil guru dah. Babe aja kenapa sih?
Iya, maaf be, udah terserah Babe deh.
Jadi kapan nih kita latihannya, Be?
Dari kemarin juga gue udah latih lo, Boy.
Hah? Dari kemarin?
Mendingan sekarang lu pergi ke empang babe.
Lu tangkepin tuh ikan 30 ekor.
Sebelum maghrib udah mesti kelar loh.
Kalau sampai lu nggak bisa tangkap itu ikan 30 ekor sebelum maghrib.
Mendingan lu mundur deh.
Lu gak usah lawan si Chandra, percuma lu bakal kalah.
Be, be, be, tunggu dulu, be.
Dari kemarin kan boy udah nangkep ikan.
Sebenarnya Babe mau ngajarin Boy silat apa mau jadi tukang ikan sih, Be?
Udah deh, Boy.
Lu jadi kebanyakan nanya sama gue, lu nurut aja ngapa sih?
Lu tangkep ikan 30 ekor pakai tangan lu, lu mau menang kagak lawan si Chandra?
Ya mau sih, Be.
Kalau lu mau menang lawan si Chandra, lu pergi ke empang babe.
Lo tangkep tuh 30 ekor. Tapi sebelum maghrib udah mesti kelar.
Kalau sampai nggak kelar, ya udah lu nggak usah lawan si Chandra, cuma lu kalah.
Iya be, iya be, sekarang ya be ya.
Nah, ini mau pergi, Be. Pakai tangan.
aduh ini si
Aduh.
Kepala lo kenapa, Adriana?
Pakai nanya kenapa kepala gue?
Kepala gue kejedot gara-gara lo buka pintu sembarangan.
Eh, lu ngapain sih datang ke sini?
Bentar lagi gue juga pulang.
Lo kangen banget apa sama gue ya?
Kalau masuk itu assalamualaikum, ketok dulu.
Kayak gak punya agama aja lu.
Kangen kan?
Iya nih, gue kangen banget.
Ngeliat muka Mahmud gue yang temben.
Gak usah pakai basa-basi.
Ya lu basa-basi.
Lo naksir ya sama Boy?
Reva kan gak tahu.
Sebetulnya Boy itu adalah mantan gue.
Jadi gue gak perlu takut sama Reva.
Pasti lo lagi mikirin sesuatu ya?
Aja kalau lo suka sama Boy.
Kebakar cemburu banget.
Lo makan deh sekalian.
Ya enggak lah.
Asal lo tau ya.
Gue bisa ada foto tuh berduaan sama Boy.
Karena itu kerja bareng.
Jadi waktu itu Tante Marisa, mamanya Boy.
Nah, dipakailah Boy nih sekalian.
Ya udah, itu kan mau mamanya Boy.
Lo gak percaya?
Gue gak percaya sedikit pun.
Gue gak takut.
Ternyata beneran lo suka.
Gue jitak kepala lu.
No, jitak silakan.
Tapi maaf aku ganggu ya.
Emang bener ya papi pernah nganterin Adriana waktu dia pemotretan sama Boy?
Anaknya Tante Marisa itu, Pi.
Yaudah, makasih ya, Pi.
Nih, gue kasih deh.
Gak percaya kan lo sama gue?
Tapi gue yakin banget.
Bokap gue ngomong kayak gini itu pasti karena lo udah menghasut, ya kan?
Pasti lo udah ngomong sesuatu ke bokap gue.
Gue bakal buktiin sendiri kok.
Karena gue yakin banget kalau lo tuh emang sengaja.